Apa? Woi, jangan sampai gigi rontok ya.
Ni hao ma. Abo kang cincau. Buhui.
Uhuy. Mau tambah kumis kasih botak.
Gua ke masjid bukannya sholat.
Numpang cuci muka, boleh kesel.
Pas buat ngedawet kalau lagi kesel.
Jak, kamu udah mikirin apa buat masa depan?
Yang ada hari ini gue mesti mikirin.
Gimana mertua gue kagak marah sama gue.
Baru mikirin masa depan.
Oh, seperti itu.
Jen, tunggu beta.
Tumbenan nih.
Malu ngapa?
Mau marahin Bu Nur.
Waduh, bakal ada perang besar nih.
Beta seng tuduh se selingkuh sama Mas Pur lagi.
Kalau Cen Cen bisa maafkan beta pun kesalahan.
Kalau.
Beta pergi dari se pung kehidupan.
Tapi Obet janji ya jangan nuduh Cencen lagi.
Kalau bahasa Mandarinnya kamu cantik apa?
Jangan sampai gigi rontok ya.
Mau tambah kumis kasih botak.
Mbak, biar kata motor jelek.
Ada apa sih, Mak?
Bu Nur ngapain pakai nyalain si Ojak?
Abis rantai motornya tidak ditutup.
Baju saya masuk ke dalam rantai motornya.
Udah, Mai, udah, Mai.
Dengar ya, Bu.
Ibu yang salah.
Udah tahu bajunya panjang begitu.
Jangan naik ojek.
Udah, Bu Nur.
Nanti Tati aja yang jahitin.
Emang ngelabrak Bu Nur?
Udah deh, Bang, sono dah.
Mbak turun sini aja.
Saya ada urusan penting.
Motor sama tukang ojeknya sama-sama jelek.
Kalau nanti kamu udah punya.
Kamu mangkalnya mau.
John.
Saya yang udah
Di sini aja.
Satu. Cuy, aku nggak mau jadi.
Kamu cuy.
Aku mau jadi tukang
Yang pakai aplikasi, yang pakai helm, pakai seragam.
Nyari penumpangnya juga pakai smartphone.
Penumpangnya cantik-cantik, wangi.
Aku aja belum, udah mau aja.
Udah pulang sama Babe.
Ya udah, naik.
Lo gue anterin pulang ya.
Jangan anterin pulang.
Anterin Tati ke tukang jahit.
Harusnya dari tadi urusan tukang jahit biar kagak ribet.
Yang ribet itu emak.
Mau keliling dulu, cuy.
Ada customer nge-WA aku, cuy.
Mau di gimana ini?
Dipotong pendek aja, Pak.
Oke, ntar sore diambil.
Semoga Bu Nur mau nerima ya, Bang.
Eh, Pak, bentar, Pak.
Bu Nur masih marah kagak, Pak, sama saya, Pak?
Wah, saya nggak tahu Bang Ojak.
Saya kan lagi seminar.
Emang Bapak nggak telepon-teleponan sama Bu Nur?
Tapi sebelum pembicaranya sampai marah-marahan.
Bapak nggak telepon balik?
Telepon balik Bang Ojak. Tapi waktu
Saya baru bilang halo, saya dipelototin sama panelis seminar yang saya ikutin.
Bang Ojak kok nyukurin saya dipelototin?
Jangan begitu, Bang Ojak.
Suatu saat nanti kalau Bang Ojak dipelototin.
Mau pulang apa kagak? Ayo.